Bagian orang sering menyepelekan timbulnya urat yang terlihat mulai menonjol pada bagian belakang lutut atau tungkai.
Padahal kondisi ini merupakan kerusakan pada pembuluh darah balik atau vena.
Yang menyebabkan aliran darah dari kaki menuju ke jantung menjadi terganggu.
Biasanya gejala awal yang dikeluhkan seperti kaki sering pegal, kram, bahkan bengkak setelah beraktivitas.
Selain itu ada juga keluhan gatal-gatal pada bagian kaki.
Terjadi perubahan warna kulit pada kaki yang awalnya normal menjadi kecoklatan hingga menimbulkan luka yang lama sembuh.
Kalau kita berasa keluhan kaki kita mulai tidak wajar,
Misalnya kalau bekerja seharian, itu jalan banyak, itu terasa bengkak, terasa berat.
Kemudian malam-malam terasa sering kram.
Nah, itu ada suatu warning apakah emang ada masalah apa enggak di pembuluh darah kaki kita.
Kemudian juga selain itu yang tadi yang dikatakan sudah ada perubahan.
Tadinya kulit kita kok bagus, kok sekarang ada mulai berubah warna. Nah,
Itu juga merupakan warning ada sesuatu gangguan aliran darah baliknya.
Penyebab terjadinya varises bersifat multifaktorial.
Yang pertama, faktor usia. Semakin lanjut usia, dinding pembuluh darah seseorang akan melemah sehingga mudah terjadi gangguan.
Jenis kelamin perempuan juga rentan mengalami varises.
Hal ini dikarenakan perempuan bisa hamil dan melahirkan.
Yang menyebabkan beban pada dinding pembuluh darah serta pengaruh hormon.
Selain itu, orang dengan kelebihan berat badan juga bisa terkena varises.
Karena pembuluh darah balik di kaki sulit untuk naik ke jantung.
Ya kadang-kadang kan kita, ih itu kan penyakit orang tua, itu kan wajar aja.
Dan kadang-kadang kan biarin aja.
Ternyata sebenarnya setelah dilihat itu banyak komplikasinya.
Yang pertama itu komplikasinya karena ini pembuluh darahnya besar, lebar.
Dan aliran darahnya stasis, nggak lancar.
nah biasanya itu akan terjadi gangguan
Jadi gampang bekuan-bekuan darah di situ.
Bila gangguannya masih ringan hingga sedang,
Selain diberikan obat-obatan, dokter akan menganjurkan untuk olahraga rutin.
Menurunkan berat badan, hingga memakai kaos kaki khusus yang didesain.
Untuk menimbulkan tekanan pada kaki sehingga aliran darah ke jantung lebih lancar.
Bila gejalanya sudah berat, maka dapat diambil tindakan medis minimal invasif.
Berupa ablasi vena superficial hingga kombinasi dengan pembedahan terbuka.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.